Indonesia ini memang terkenal dengan batiknya, apalagi beberapa hari yang lalu kita juga baru Baru merayakan Hari Batik Nasional. Hari Batik Nasional ya.
Nah, selama ini memang yang dikenal sebagai kota batik adalah Solo. Namun jangan salah, karena di sekitar Solo ternyata juga banyak tumbuh kembang industri batik.
Nah, salah satunya Desa Pilang di Masaran Sragen, Jawa Tengah.
Sabtu kemarin, mereka mengadakan acara ritual membatik dikemas dalam festival.
Desa Pilang di Kecamatan Masaran, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah, menggelar festival untuk merayakan Hari Batik awal Oktober ini.
Desa ini adalah salah satu sentra industri batik di wilayah Solo dan sekitarnya.
Pengrajin batik bilang ingin memperlihatkan ritual para pembatik zaman dahulu.
Zaman dahulu membatik bukan saja menjadi sebuah pekerjaan yang mendatangkan uang.
Namun ada doa-doa dan pengharapan kepada Sang Pencipta melalui ritual-ritual yang dilakukan para juragan batik.
Dalam setiap perlakuan ritual ada doa yang terucap.
Sehingga saat itu batik Sragen dikenal berkualitas sangat baik karena pemilihan bahan dan pengerjaan yang lama.
Dalam acara ini dikenalkan ritual para pembatik zaman dahulu, yakni ngemplong.
Yakni memukul kain mori agar kain lebih halus.
Ada juga tahapan ngeloyor atau menghilangkan kanji di dalam kain.
Dengan cara direbus.
Sekarang sudah ditinggalkan karena semakin bagus bahan kain, juga karena semakin banyak batik instan.
Yang sekarang banyak ditinggalkan pada proses membatik yang sekarang itu adalah yang pertama adalah ngemplong.
Ngemplong yaitu dengan cara memukul-mukul kain supaya halus, itu memang sekarang sudah ditinggalkan.
Akan tapi setelah diloyor langsung dicorek.
Atau bahkan kadangkala yang batik tulis itu tidak melalui proses ngoyor.
Langsung didesain ataupun dicorek.
Itu karena apa? Melalui sebuah
Event membatik Sragenan lintas generasi.
Desa ini ingin kembali mengulang kejayaan batik Sragen sebagai penyuplai batik di kota Solo.
Batik Sragenan juga dikenal sebagai batik pinggir Bengawan.
Karena memang lokasi para pembatik berada di pinggir Sungai Bengawan Solo.
Proses dulu itu memang lama.
Karena obat-obatnya dari alami.
Uga jenis itu Bondowoso.
Kalau sekarang itu lain.
Sejak potong mori itu harus diloyor. Ya.
Nanti terus dilorot lagi.
Kegiatan ini sekaligus ingin mengangkat kembali batik Sragenan yang sebenarnya tidak kalah pamor dengan batik Solo.
Padahal di daerah Masaran ini sendiri banyak desa wisata pengrajin batik berkualitas.
Ada Desa Kliwonan dan juga Desa Pilang.
Kartika Bagus.